Kamu telah ditangkap. Makasih ya, Wan. Assalamualaikum.
Kok pada diem aja sih?
Nah, gitu dong dijawab.
Pelan tapi pasti.
Pelan kata dia.
Pak, ada apa ini, Pak?
Ini, anak ini ada masalah sama saya.
Kalau gitu silakan masuk, Pak.
Kenapa nggak di dalam?
Baru ngajak masuk.
soalnya sama wali itu tunggu di depan ya
Mereka ke sini lagi.
Bakalan jadi masalah lagi nih.
Mendingan ngumpet dulu deh.
Sampai keadaannya aman.
Gak mau ke mana-mana.
Santri yang baik itu tidak akan lari dari masalah.
Justru yang benar.
Dia akan menghadapi masalah dan menyelesaikan masalah itu.
Nggak disuruh duduk ini kita.
Ya, duduk, Pak, silakan, Pak.

Kamu coba duduk sini.
Saya duduk di situ.
Udah, Step, pindah, Step.
Ini baru empuk.
Dikata pensil 2B habis diraut kali.
Tajem kan kursinya?
Duduknya jangan di situ.
Di sebelahnya, Ustadz.
Tuh enggak tuh di sini.
Jadi gimana, Pak?
Jadi gini, Pak.
Udah pada kenal sama saya?
Tahu dari mana, Pak?
Jadi begini, Pak.
Kita berdua datang kemari mau menyelesaikan masalah secara damai.
Apalagi sampai ribut-ribut.
Bapak ini seorang ustadz.
Pakai ribut-ribut segala.
Ini baru yang sabar.
Bener nggak, Pak?
Bisa dijelasin, Pak?
Nggak usah ngotot.
Yang ngotot biar hansip aja.
Jadi begini Bang Ube.
Kaca jendela rumah saya itu pecah.
Sama anak santri Kunanta.
Itu kenapa bisa pecah, Pak?
Kurang tahu. Ini masalahnya.
Nah, mereka itu lagi main bola kasti.
Nah, si bolanya lari ke rumah saya.
Ini anak-anak santri udah bikin ulah lagi nih, Ustadz.
Terus gimana, Tat?
Saya sih minta kebijaksanaan dari Bang Ube sama Ustadz Musa.
Kita bakal diminta ganti rugi.
I juga ndak tahu, Le.
Pasti kalian mau kabur ya?
Kalian harus ganti rugi.
Aja kalian kalau kabur. Awas.
Males udah yuk.
Baik, Pak Ferry.
Insya Allah nanti masalahnya akan kita selesaikan secara kekeluargaan.
Nanti dihitung aja kerugiannya berapa.
Insya Allah akan kita ganti, Pak.
Makasih ya Pak Ustadz ya.
Justru kita nih sebagai ustadz yang harus minta maaf atas nama santri-santri kita.
Pak Ferry.
Begitu cara ngomongnya.
Pak, kita ke sini datang baik-baik.
Mau minta tanggung jawab.
Kasian bapak rumah Peri ini kacanya pecah.
Nggak bisa begitu.
Kamu gak tahu apa-apa.
Jadi begini, Pak.
Bapak-bapak di sini kan tahu.
Santri-santri harus dididik dari kecil.
Jangan pada begitu.
Gedenya ntar pada ngelunjak.
Pak Eeng, masalahnya udah selesai.
Tadi kan kita udah omongin.
Masalahnya udah selesai.
Enggak begitu, Pak.
Ini bukan masalah kecil.
Rumah Bapak Ferry ini kacanya pecah.
Tolong Pak tanggung jawab.
Minimal tidak ada yang dirugikan.
Kupingnya sepi kayak kontrakan jadul.
Nggak ada yang ngisi.
Banyak sarang laba-labanya.
Nah, enak tuh, Pak.
Gulanya dikit aja.
Jangan banyak-banyak.
Kalau nggak ada kopi.
Obat budaknya kopi.
Ngatain saya budek.
Saya yang budek.
Nih, saya yang budek.
Nah, itu dia ngaku.
Kalau yang budek dia.
Saya juga budek kok.
Saya doang yang normal kalau begitu.
Aku tadi udah bilang ke mereka.
Mereka harus diminta ganti rugi.
Saja kalau ketemu.
Nggak ada ampun.
Nggak cari aja sih ke rumah Wawan.
Oh iya benar, setuju.
Rumah Wawan di sana kan?
Benar, ternyata kita harus ganti rugi.
Tadi si trio kunyit.
Ke rumah kamu nggak?
Udah ada di rumah Wawan lah.
Terus kalau bukan ke rumah kamu,
Dia ke mana ya?
Atau kita ke sana?
Ngapain di situ?
Kamu mau ikut main gak?
Kenapa kamu selalu manggil kita sih?
Kita nggak jadi ke rumah Ohan dong.
Wah, Rusdi.
Kamu itu nggak boleh lari dari tanggung jawab.
Kata Ustazah Syafa juga gitu.
Turun, turun, turun.
Ayo, udah gak usah pakai drama.
Jalannya lama banget.
wah ini sini
Kamu telah ditangkap.
Mana ada.
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Teh, dari dulu sampai sekarang nggak berubah. Hah? Maksudnya apa? Minimal orang
Ngucapin salam dijawab. Coba baik. Diem aja. Ih, kan aku udah jawab barusan ya. Minimal tanya kabar kek, dari mana, suruh masuk kek.
Ya ampun, Haeng, Haeng. Hansip Eeng, bukan haji lo ya. Masih aja kelakuannya dari dulu nggak berubah.
Telingamu nggak dioperasi apa gimana toh ya? Hah? Kirain jadi RT makin bener, malah begini aja. Kamu tuh maunya apa?
Toh ya, hah? Mau kopi? Nggak ada. Maaf, saya udah ngopi di pesantren. Nah, itu bagus. Ngapain kamu ke sini?
Nyampein amanah dari Pak Lurah. Ada undangan rapat besok. Alah, rapat lagi.
Kok diambil lagi?